Udah ngerti belum?
Nggak tahu, Pak Dadang.
Ini kan jalan raya nih, ya kan?
Lurus aja sana ya.
Lurus, nanti lihat sebelah kiri.
Ada pangkalan ojek, kamu langsung belok kiri.
Ya, lihat tuh sebelah kiri kanan ada sawah kan?
Lurus lagi sedikit, nanti ada warung kopi sebelah kanan.
Begitu lihat warung kopi langsung belok kanan.
Nomor yang Anda tuju.
Dapat dihubungi.
Jangan kayak gini, Mak.
Dede khawatir sama emak.
emang enak banget ya
Kasian saya.
Yoq.
Beres.
Sí.
bisa enak banget
bisa enak banget
Assalamualaikum.
Assalamualaikum Ate.
Kang.
Itu kirimannya sudah aku kirim tadi sore.
Kamu teh mestinya juga bisa nabung.
Mana laporan pengeluaran bulanannya?
Buat bayar listrik kalau nggak salah.
Sekitar 450 ribuan, Mi.
Sama buat kebutuhan.
Beli buku-buku sekolahnya Edward.
Uang jajan sama ongkosnya juga.
Kalau nggak salah.
Iya, Tommy ini juga lagi dicariin catatannya sama papi.
Papi lupa naruh di mana.
Buat sedekah berapa?
Iya, Atem. Akang ini gimana atuh? Tanggal 6 itu ulang tahun Jennifer. Minggu depan, Kang. Pokoknya jangan lupa.

ah kang ini gimana tuh
tanggal enam itu ulang tahun jennifer
minggu depan kang
pokoknya jangan lupa kang
pokoknya jangan lupa kang
pokoknya jangan lupa kang
pokoknya jangan lupa kang
pokoknya jangan lupa kang

Ada di dalam.
Lagi lihat baju sama sepatu untuk si Febri.
Si Febri teh masih marah sama saya.
Telpon sama SMS saya nggak dibales, nggak diangkat.
Mungkin pulsanya habis atukum.
Pagi-pagi udah masak?
Baru mau ngelarin masak sekalian.
Ngurusin undangannya si Jennifer ulang tahun atuh kum.
Sadar atuh kum, sadar.
Ya udah, saya ambil ketumbarnya ya.
Udah ngerti belum?
Nggak tahu, Pak Dadang.
Ah, mana sih deh?
Ini kan jalan raya nih.
Ada pangkalan ojek.
Kamu langsung belok kiri.
Lihat tuh sebelah kiri kanan ada sawah kan?
Lurus lagi sedikit.
Nanti ada warung kopi sebelah kanan.
Begitu lihat warung kopi.
Terus jangan ke kiri dulu.
Ke kanan dulu sini.
Jadi rumah Pak Dadang di mananya?
Ya sebelah sini rumah saya.
Kenapa nggak langsung ke kiri aja, Pak Dadang?
Kan lebih deket.
Ini jalan memang rapi.
Kamu ke sini dulu nih.
Lewat kampung-kampung muter.
Muter lagi kiri.
Baru rumah saya.
Jauh atuh Pak Dadang.
Kamu gak usah khawatir ya.
Apa perlu saya berhenti di setiap rumah mereka?
Terutama nomor 15 nih ya.
Kamu berhenti rumah dia.
Rumah Pak Dadang mana?
Jangan lupa nanti diantar ya.
Waalaikumsalam, Pak.
Tuh, para penggarap sawah nanyain kapan upahnya mau dibayar.
Kalau mengenai pembayaran mah.
Tidak diterangkan secara jelas kapan tanggalnya.
Cuma yang jelas, bayarlah sebelum keringat mereka kering.
Ya kalau begitu bapak teh cepat cepat bayar.
Sesuatu itu jangan kamu tafsirkan sekendak kamu sendiri saja.
Selama mereka masih berkeringat, kita tidak wajib membayar mereka.
Ya kalau misalnya mereka ngelap keringat sendiri gimana?
Jangan sampai mereka ngelap sendiri.
Ya kalau gitu bapak aja yang jelasin ke mereka.
Bapak kan yang ngerti.
Sobri mah gak paham.
Makanya kamu tuh belajar yang banyak.
Biar pengetahuan kamu teh bisa ngalahkan bapak.
Yaudah, Sobri mau makan dulu.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Mau ngajakin arisan ya?
Arisan dekat dengan gibah.
Gibah dekat dengan neraka.
Saya mau nanya tuh, Pak Ustadz.
Mama pergi.
Ya Allah, Ma.
Mama mau pergi ke mana?
Maafin atuh kalau Dede ada salah.
Mau pergi ke rumah saudara emak.